Kita ke informasi selanjutnya, Kementerian Kesehatan RI mendapat notifikasi dari WHO atau Badan Kesehatan Dunia.
Mengenai adanya kasus cacar monyet atau monkeypox.
Meski baru terjadi di Singapura, pemerintah Indonesia tetap melakukan langkah-langkah antisipatif.
Dengan memantau suhu badan setiap penumpang yang tiba dari negara terindikasi.
Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P Kementerian Kesehatan Anung Sugihantono.
Menjelaskan pemberitahuan dari World Health Organization atau Badan Kesehatan Dunia ini.
Setelah ditemukannya warga negara Nigeria yang positif terjangkit cacar monyet di Singapura.
Sampai saat ini diketahui penularannya hanya dari hewan ke manusia.
Namun WHO meminta mewaspadai penularannya dari manusia ke manusia.
Mereka bisa kembali normal dalam kurun waktu tertentu kalau daya tahan tubuhnya baik.
Tetapi memang sekarang mengidentifikasi.

Mengingatkan bahwa penyakit ini menular.
Meski sampai sekarang kita masih mengetahui bahwa penularannya adalah dari hewan ke manusia.
Tetapi WHO meminta untuk kita semuanya mewaspadai penularan dari manusia ke manusia.
Sementara itu, untuk mencegah masuknya virus cacar monyet ke Indonesia,
Petugas kesehatan Bandara Kuala Namu Medan dan Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang.
Alat ini digunakan untuk memantau suhu badan setiap penumpang yang tiba dari negara terindikasi.
Alat thermal scanner akan berbunyi bila ada penumpang yang memiliki suhu tubuh sama atau di atas 38 derajat Celcius.
Diketahui, suhu tubuh manusia normal sendiri memiliki ambang batas hingga 37,5 derajat Celcius.
Ini menengok suhu tubuh atau temperatur tubuh.
Biasanya kalau ada infeksi dia akan meningkat.
Dan itu ada bunyi dia tanda dan itu akan kita ambil.
Di kita kedatangan internasional 2 unit.
Selain menyiapkan alat thermal scanner,
Petugas kantor kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta juga menyiapkan ruang isolasi.
Ruang ini digunakan jika ditemukan penumpang yang terindikasi terjangkit virus cacar monyet atau monkeypox.
Dengan melakukan namanya surveillance syndrome. Ya.
Itu petugas kami melakukan pengamatan secara visual kepada orang yang datang.
Terutama dari negara yang ada terjangkit.
Kita lihat kalau misalnya ada ruam kulit atau ada gelembung di kulit, itu pasti akan kelihatan.
Penularan penyakit cacar monyet primer terjadi akibat kontak langsung dengan darah, cairan tubuh, atau lesi kulit pada hewan yang terinfeksi.
WHO juga menyebut kera, tikus, dan tupai merupakan reservoir paling mungkin untuk cacar monyet.
Tim Liputan CNN Indonesia.